Saudara, keluarga korban pesawat latih.
Yang jatuh di lapangan Sunburst BSD.
Tangerang Selatan mendatangi rumah sakit.
Menyelimuti gedung forensik Rumah Sakit.
Farid Ahmad merupakan teknisi pesawat.
Sementara Pulu Darmawan adalah pilot.
Telah dibawa ke rumah duka di Cirebon.
Jawa Barat pada Senin pagi tadi.
Hadir untuk melayat kedua korban.
Darmawan, pilot pesawat jatuh.
Masih dipenuhi keluarga dan tetangga.
Korban tengah menyiapkan pemakaman.
Tadi saya terima kabar sudah masuk.
5 atau sampai 6 jam.
Kelancaran sampai di rumah duka.